Satreskrim Polrestabes Surabaya menggerebek tiga rumah yang diduga menjadi tempat persembunyian para pelaku pencurian mobil box di Madura.
Sayangnya saat digerebek, pelaku berhasil melarikan diri sebelum polisi bersenjata lengkap datang.
Inilah rekaman video penggerebekan yang dilakukan Satreskrim Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Dibantu puluhan anggota Brimob Polda Jawa Timur di kawasan Desa Jedih, Socah, Bangkalan, Madura.
Dari rekaman video petugas, terlihat lokasi atau rumah persembunyian para pelaku pencurian mobil.
Khususnya mobil box jenis L300 yang terbilang sulit dan terpencil.
Penggerebekan ini merupakan pengembangan dari kasus pencurian mobil L300 dengan tersangka Soleh yang ditembak mati polisi minggu kemarin.
Kali ini polisi mencari tersangka AA dan SL yang diduga ikut terlibat sejumlah pencurian mobil jenis L300 di Surabaya.
Sayangnya dalam penggerebekan ini,
Polisi tidak berhasil menemukan seorang pun tersangka.
Diduga pelaku sudah melarikan diri sebelum polisi bersenjata lengkap tiba di rumah tersebut.
Namun polisi berhasil mengamankan salah seorang pelaku yang baru sebulan direkrut oleh komplotan ini.
Selain itu, polisi juga menemukan sejumlah barang bukti.
Di antaranya senjata tajam jenis celurit dan parang, belasan STNK dan plat nomor polisi mobil L.
300. Di dalam rumahnya itu kami menemukan ada 9 STNK.
Yang 5 di antaranya sudah kita
Pastikan berasal dari TKP Curat L300 di wilayah Rungkut, Mulyorejo, Tenggilis, juga Duku Pakis.
Sebelumnya, polisi terpaksa menembak mati tersangka Soleh, pelaku pencurian mobil L300.
Karena melawan dan menyerang polisi dengan menggunakan sebilah parang.
Saat disergap di Jalan Sidodadi, Surabaya.